Setelah menyalurkan berbagai macam bantuan berupa alat-alat kesehatan, makanan, serta minuman, dan juga vitamin bagi 400 fasilitas kesehatan.
Kini CT Arsa bersama dengan Kementerian Sosial menyalurkan bantuan berupa makanan siap saji bagi para tenaga kesehatan.
Masyarakat yang terdampak pandemi, serta relawan-relawan di permakaman khusus jenazah COVID-19.
Alhamdulillah CT Arsa Foundation kali ini menyalurkan bantuan untuk tenaga medis dan masyarakat terdampak COVID-19.
Jadi kita ada di tiga kota, Surabaya, Jakarta, dan Bandung. Kita akan menyalurkan sebanyak 80.000 paket makanan bergizi.
Di Jabodetabek sendiri proses persiapan bantuan berupa makanan siap saji dipusatkan di dapur umum.
Yang dibuka oleh Kementerian Sosial di Kalibata, Jakarta Selatan.
Proses persiapan makanan siap saji ini sudah mulai dilakukan semenjak Rabu dini hari.
Dalam satu paket makanan yang disiapkan, terdapat nasi, disertai lauk pauk utama, lauk pendamping, telur rebus, serta sayur mayur.
Bantuan makanan siap saji ini kemudian diantarkan ke beberapa titik di Jabodetabek.
Seperti di RSUD Tugu Koja, Jakarta Utara untuk para tenaga kesehatan di rumah sakit tersebut.
Dan di taman pemakaman khusus jenazah COVID.
Rorotan, Jakarta Utara, di mana bantuan diperuntukkan bagi para relawan dan petugas penggali makam.
Yang berikutnya juga kami akan mendistribusikan bantuan CT Arsa ini.
Selain kepada tenaga kesehatan, juga kepada masyarakat yang sedang isoman di beberapa kelurahan di DKI Jakarta.
CT Arsa Foundation menyampaikan terima kasih pada pemirsa dan pembaca Transmedia.
Yang telah berpartisipasi menjadi donatur melalui dompet peduli Transmedia.
Bantuan yang diberikan diharapkan dapat meringankan beban berat yang dipikul.
Para tenaga kesehatan, relawan-relawan yang bertugas di tempat pemakaman jenazah khusus COVID-19.
Serta masyarakat yang terdampak pandemi.